Udah sekarat gini baru kamu datang ke sini.
Bagai disayat-sayat sembilu.
Emang salah Uya apa?
Kok Uya disuruh pergi?
Iya pergi ya.
Mau ngapain lagi sih?
Selamat ya, Mas Randy.
Mas.
Resmi pacaran sama Mbak Michelle.
Mas Randy kasih bunganya ke Mbak Michelle.
Bunganya besar banget.
Mas Randy nikah.
Terus Mas Randy ngundang Kiki.
Kiki dateng, Mas.
Kamu baik banget.
Saya nggak ada hubungan apa-apa sama Michelle.
Bunga itu titipan dari Pak Al.
Buat Bu Andin.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi ya.
Putra kita.
Aduh.
Gue putra kita.
Papa, Papa.
Papa. Suster.
Suster, suster.
Silahkan tunggu di ruang tunggu.
Pasien akan segera diperiksa oleh dokter.
Apa pun ya, Suster, tolong apa pun, Suster.
kamu udah mama
Aku.
Terjadi sesuatu sama papa.
Kasian mama.
Aku tahu mama harus tenang ya.
Ma, Mama harus tenang.
Jangan mikir yang macem macem.
Papa pasti baik-baik aja.

Dia udah bilang sama mama mau datang kok.
Mama udah telepon Nino?
Iya, tadi waktu di ambulan mama teleponan terus dia janji mau datang.
Nino gak angkat telepon dari gue.
Padahal dia angkat telepon mamanya.
Kayaknya Nino emang bener-bener menghindari gue.
Terus Nino dari mana ya?
Apa dia udah ketemu sama Mbak Andin dan bicarakan semuanya?
Sebenarnya aku harus mengungkapkan kebenaran ke Andin.
Tapi malam ini.
Papa lebih membutuhkan aku.
Setelah aku memeriksa keadaan papa.
Aku akan tetap menyampaikan semuanya ke Andin.
Kamu dari mana aja, No?
Semua orang khawatir nyariin kamu.
Nanti aku jelasin semuanya di dalam.
Ini papa sama mama mau jenguk papa aku kan?
Elsa udah cerita semuanya, Nino.
Yaudah, kita sama-sama ke IGD sekarang.
Apa? Udah sekarang gini baru kamu datang ke sini.
Tuh kecewa sama kamu, Noh.
Kamu udah bikin masalah, tau gak?
Kamu udah bikin bingung semua orang, kamu gak pulang.
Aku bukan yang mau pulang.
Tapi memang aku nggak bisa pulang, Ma.
Aku kemarin disekap.
Bukannya dia yang menculik Andin waktu itu?
Iya benar, Pak.
Sekarang dia udah bebas.
Kok bisa kamu disekap?
Kamu udah lapor polisi belum?
Udah, sekarang jangan bahas soal ini.
Elsa.
Cepat atau lambat.
Semua orang harus tahu.
Kebohongan apa yang sudah disimpan Aldebaran?
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Aku
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Pelan-pelan dong.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sip.
Nak.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa